Setelah Musyawarah Nasional Luar Biasa, Partai Golkar menyatakan keluar dari Koalisi Merah Putih.
Hal ini membuat Partai Gerindra menjadi satu-satunya partai yang tersisa di koalisi itu.
Partai Gerindra tidak mempermasalahkan keputusan Golkar itu dan menyatakan fungsi pengawasan terhadap pemerintah tetap berjalan.
Ya, tidak ada masalah, saya kira ini bukan satu berita baru ya.
Sejak awal kita melihat bahwa Koalisi Merah Putih juga, bahkan Pak Prabowo sejak awal sudah mengatakan akan mendukung pemerintah.
Kalau pemerintah mempunyai program yang baik dan akan mengkritisi kalau program dari pemerintah itu merugikan kepentingan rakyat.
Saya kira ini sudah sejak awal.